Mama, Mama kalau nggak kuat ikut tahlilan, Mama istirahat aja ya.
Gak usah dipaksain.
Cynthia keluar dulu.
sintia keluar dulu
Bisa-bisanya dia nyuruh aku nganter bolu ini.
Semoga aja gak ada yang curiga sama Siti.
Mama tahu kamu pasti pengen ketemu sama papa kan?
Tapi kita nggak bisa ketemu dulu sekarang.
Kamu yang sabar ya.
Nanti suatu saat kita pasti bisa ketemu sama papa.
Ada perlu apa ya datang ke sini?
Ini Bu, saya mau mengantarkan kue bolu untuk tahlilannya Pak Arta.
Bolu marble buatan Pak Arta.
Majikan saya rumahnya di depan sana, Ibu.
Loh, bukannya rumah itu rumah kosong?
Gak ada yang nempatin.
Setahu saya di situ nggak ada orang loh.
Yes, iya, iya Bu, kami baru pindah kemarin.
Baik, Bu, saya permisi.
Mama harus tenang ya.
Mama harus bisa menerima keadaan.
Mama kuat. Sebentar lagi kita mau adakan tahlilan.
Ma, Mama harus tenang.
Mama jangan begini terus.
Bawa mama ke kamar.
Afif, mama kamu kenapa lagi? Masih aja histeris.
Sil, Sylvia udah dong.
Kamu harus terima ini dengan ikhlas, sabar.
Ini semua kan udah takdir Allah.
Cynthia, tolong bawa mama ke kamarnya.
Bolu marbel ini pasti pakai madu.
Rasanya sama persis seperti bolu yang biasa dibikin Bella.
Apa mungkin ini bolu bikinan Bella ya?
Karena cuma dia yang bisa bikin seperti ini.
Ini kan resep rahasia dia.
Siapa yang ngasih tante bolu ini?
Ini tadi sih tetangga depan rumah.
Aku mau ke tetangga sebelah dulu.
Aku mau ngucapin karena sudah ngasih bolu ini.
Afif, Tante rasa kamu.
Mama, Mama kalau nggak kuat ikut tahlilan, Mama istirahat aja ya.
Gak usah dipaksain.
Udah ya, Ma, Mama istirahat.
Cynthia keluar dulu.
Ini kan dompet Bella.
Cynthia, itu dompet siapa?
Ini dompetnya Bella.
Dan ini ada di
Sih.
Kamu, Nak.
Pasti kamu kangen banget sama papa.
Padahal jarak kita gak terlalu jauh sama papa kamu.
Tapi kita nggak bisa ketemu sama dia.
Sebenarnya siapa penghuni rumah ini.
Iya, aku sengaja lewat pintu belakang.
Kejadian di rumah, ada apa?
Aku gak tahu, Bel.
Gimana keadaan rumah sana.
Emang kamu gak masuk ke dalam?
Boro-boro disuruh masuk.
Orang begitu aku sampai sana.
Itu perempuan jahat langsung dorong aku.
Nyuruh aku pergi.
jadi gue beli senjata di dalam jumlah sertimennya
Siapa itu?
aku gorong dua sampai gak untuk bawa ve
Siapa tadi yang datang ya? Aku nggak bisa lihat wajahnya lagi.
Afif, mau apa dia ke sini?
Saya datang ke sini karena saya mau mengucapkan terima kasih banyak.
Atas kiriman kue bolu kesukaan almarhum papa saya.
Sudah kewajiban saya sebagai tetangga itu untuk saling memperhatikan.
Dan membantu apabila ada tetangganya yang sedang terkena musibah.
Sayang, udah kamu tidur aja ya.
Di rumah ini ada anak kecil.
Iya, ada anak majikan saya, Pak.
Aduh, gimana ini? Kalau Siva terus-terusan manggil papanya, bisa-bisa ketahuan.
Iya, saya permisi dulu kalau gitu.
Sekali lagi terima kasih atas kue bolunya.
Suara anak itu seperti suaranya si